Hingga Selasa sore, Istana Kepresidenan terus bersolek untuk peringatan upacara 17 Agustus yang berlangsung Rabu besok.
Warna merah putih jadi dominasi dekorasi, mulai dari tenda hingga bunga yang berwarna merah putih.
Salah satu yang berbeda dari pelaksanaan upacara 17 Agustus dibanding tahun-tahun sebelumnya adalah
Tidak ada panggung resepsi jamuan makan malam kenegaraan yang biasanya didirikan di halaman tengah istana.
Menurut informasi, jamuan makan malam kenegaraan dan seni akan dipusatkan di Istana Negara.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Kompleks Istana Kepresidenan.
Teddy, persiapan apa saja yang dilakukan di istana hingga sore ini?
Kalau dari pantauan saya di Istana Merdeka Jakarta, tempat di lokasi.
Menyaksikannya nanti upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-71.
Sore ini tidak lagi ada rehearsal atau gladi bersih.
Tapi yang saya perhatikan hanya melakukan finishing untuk persiapan acara besok.
Seperti melakukan dekorasi tenda dan juga bunga yang di sini.
Dan seperti yang tadi diinformasikan bahwa warna merah putih menjadi dominasi di Istana Merdeka.
Dan juga di lingkungan Istana Kepresidenan Jakarta.
Kalaupun ada yang disebut sebagai rehearsal di belakang saya.
Mungkin Anda dapat lihat, Eva, bahwa di panggung Aubade masih ada kelompok paduan suara dan musik.
Yang melakukan rehearsal sampai sore ini.
Dan informasi juga yang saya dapatkan bahwa biasanya Eva, kalau tahun-tahun sebelumnya.
Beberapa tahun sebelumnya selalu ada panggung yang cukup besar didirikan di halaman tengah.
Antara Istana Merdeka dan Istana Negara.
Di mana ya panggung tersebut didirikan untuk.
Resepsi jamuan makan malam kenegaraan untuk menjamu para duta besar negara-negara sahabat.
Tapi hari ini saya mendapat informasi bahwa panggung itu dikonfirmasi tidak lagi ada.
Tapi pelaksanaan dari jamuan makan malam kenegaraan dan juga acara resepsi dengan pentas seni.
Itu dilakukan di Istana Negara Jakarta.
Dan kalau saya boleh tunjukkan Eva, ada 3 pintu akses masuk nanti untuk para undangan besok hadir.
Melalui bagian utara di belakang dari Istana Negara.
Kemudian tepat di samping sebelah barat Istana Merdeka.
Tepatnya di samping masjid yang berada di Istana Merdeka.
Dan juga dari arah pintu Monas nanti, maksud saya pintu Istana Merdeka, pintu gerbang.
Ini nanti akan pasukan Paskibraka dengan kereta kencana akan masuk di sini membawa duplikat bendera dan juga naskah proklamasi.
Kereta kencana yang digunakan adalah kereta Ki Jaga Raksa.
Dari Kabupaten Purwakarta ini yang pertama kali dipinjamkan.
Dan ini juga merupakan pertama kali dilakukan oleh Istana Negara.
Karena menurut informasi dari pihak Istana Negara, konsep ini adalah yang diinginkan Presiden.
Memadukan unsur budaya militer Kerajaan Nusantara dan juga militer modern.
Ya tadi kalau kemudian kita berbicara mengenai persiapan pengibaran bendera besok.
Tentunya kita tidak bisa lepaskan perbincangan yang saat ini sedang ada.
Di masyarakat mengenai Paskibraka, pasukan pengibar bendera.
Salah satu yang menjadi sorotan adalah Gloria Natapraja Hamel yang berkewarganegaraan Prancis.
Apakah kemudian Gloria juga hadir dalam memantau persiapan atau latihan-latihan Paskibraka hari ini?
Eva, informasi yang saya dapatkan bahwa sudah dikonfirmasikan bahwa Gloria
Dipastikan tidak akan ikut sebagai pasukan pengibar bendera.
Tapi dia akan tetap diusahakan untuk hadir untuk melihat jalannya upacara hari ulang tahun proklamasi di Istana Negara besok.
Ini juga dikonfirmasi oleh pihak Kemenpora bahwa waktu untuk memperjuangkan Gloria.
Untuk bisa tetap ikut bergabung sebagai salah satu pasukan pengibar bendera di istana.
Sepertinya sudah tidak lagi, tapi akan tetap diusahakan untuk hadir.

Istana Negara besok untuk memantau bersama dengan para alumnus mantan pengibar pasukan bendera di Istana Negara Jakarta.
Baik, lalu bagaimana dengan posisi Gloria?
Teddy, apakah ada yang menggantikan atau dibiarkan berkurang satu orang Paskibraka besok?
Ya, ini menarik untuk dicermati ketika nama Gloria akhirnya dicopot untuk tidak berada di pasukan pengibar bendera besok.
Tapi sampai hari ini belum ada.
Informasi yang saya dapatkan lebih jauh, Eva, mengenai apakah nanti ada pengganti dari Gloria yang tidak lagi hadir sebagai pasukan Paskibraka.
Atau memang sudah disiapkan nama penggantinya?
Saya belum dapat informasinya sejauh ini, tapi saya akan coba mencari dan menginformasikannya kepada Anda, Eva.
Baiklah, Teddy Suhari, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Istana Merdeka.